Hujan deras yang mengguyur kota Semarang selama 8 jam membuat sebagian besar kawasan tergenang banjir.
Selain pemukiman warga, banjir juga menggenangi sejumlah ruas jalan protokol di Kota Semarang.
Banjir terjadi di sejumlah ruas jalan protokol yakni Jalan Pemuda, Jalan Monsinyur Sugiyo Pratono,
Jalan Jenderal Sudirman, bahkan kawasan Simpang 5 dan Jalan Pantura Mangkang, Semarang, Kendal.
Banjir juga menggenangi sejumlah kawasan permukiman warga yang ada di Kecamatan Semarang Utara, Semarang Barat, Ngaliyan, dan Tugu.
Tim gabungan Polri, TNI, dan Basarnas bersiaga memantau laporan warga yang meminta untuk dievakuasi bila genangan air di rumahnya terus meninggi.
Jalan Soegijapranata. Mulai banjir tadi pagi ya, nek hujan mulai dari jam 1 malam, terus mulai banjir kira-kira jam 6. Jam 6, Pak. Jam 6. Ya kalau di tempat saya sudah satu dengkul nih. Satu dengkul. Setengah meter. Oh. Setengah meter.